Ya karena anak-anak ini sama orang tua kita harus.
Kuat nggak itunya. Ya, dia masih butuh perhatian, masih butuh support dari kita kan.
Halo, nama saya Rafli. Umur saya 8 tahun.
Saya kelas 2 SD.
Tinggal saya di Desa Ketaping, Sawahlunto.
Suaranya yang parau dan napasnya yang berat tersengal-sengal.
Bukan karena dibuat-buat.
Selang bantu pernafasan bersarang di lehernya yang berlubang.
Jadi penyebab utama bocah ini menjadi berbeda.
Menderita infeksi saluran pernafasan stadium 3.
Ia derita sekitar 6 bulan yang lalu.
Hidungnya menjadi tidak bisa berfungsi normal.
Gara gara ditendang sapi milik tetangganya yang ia gembalakan.
Waktu Rafli ketendang sapi itu gimana ceritanya?
Awalnya sapi itu ke sawah.
Pergi makan padi.
Dia tendang juga lah api.
Hidungnya sama leher.
Terus habis itu gimana?
Sudah 4 bulan.
Lebih tidur tuh nggak nyaman.
5 menit, 5 menit bisa.
Sekarang kalau Rafli ngomong itu harus ditutup selangnya.
Kenapa harus ditutup?
Karena kalau anginnya.
Lewat di sini nggak keluar salam.
Makanya harus ditutup.
Tak ada yang menyangka.
Hanya karena ditendang sapi.
Kondisi Rafli bisa separah ini.
hidung rafli sempat berubah menjadi api milik tetangga
Sesaat setelah peristiwa itu terjadi.
Karena tak ada biaya.
Rafli hanya diobati seadanya.
Membuat luka di dalam hidung dan tenggorokannya.
Pas awal ditendang sapi itu.
Ya awalnya mimisannya nggak banyak.
Nggak ada dibawa ke rumah sakit dulu.
Bulan siap itu.
Lama-kelamaan tambah parah. Gitu.
Kalau nggak ditungguin nafasnya nggak itu, nggak.
Nggak lewat gitu.
Harus ditungguin tiap malam gitu.
Hingga Rafli sempat.
Ia bisa menghirup udara.
Namun tidak bisa mengeluarkannya.
Dadanya sampai cekung.
Akan semakin sesak.
Ketika lendir dan kotoran.
Mengisi selang di lehernya.
Hal itu terjadi.
Karena ia sama sekali.
Tak bisa membuang kotoran.
Dan lendir dari hidungnya.
Jika sudah begitu.
Maka Rafli harus dibantu ibunya.
Membersihkan selang yang tertanam.
Lendirnya. Oh, ini di Kalau yang di luar-luar lehernya ini apa, Bu?
Keluar lewat daging yang di dalam nih.
Keluar itunya lendir batuknya tuh.
Pernah sampai ada yang berbau.
Kite nge isi bekene.
Mungkin kayaknya di dalam.
Blendernya tuh nahan gitu.
Nggak keluar lewat selang itu.
Kadang berdarah juga lendirnya keluar.
Sejak alat bantu pernafasan menempel di lehernya.
Rafli terpaksa tidak sekolah.
Dan belajar dari rumah.
Ketika kami mengajak.
Menjemput kakaknya Farel pulang sekolah.
Tampak sekali Rafli sangat rindu bermain.
Dan belajar bersama teman temannya.
Kakak beradik itu.
Memang bersekolah di SD yang sama.
Rafli duduk di kelas 2.
Dan Farel di kelas 6.
Rafli termasuk anak yang pintar.
Dan aktif di kelas.
Tak hanya guru.
Teman temannya pun kehilangan sosok ceria Rafli.
Kalau anak kami Rafli ini, Mas.
Termasuk siswa yang lumayan pintar lah ya, Mas.
Karena kondisi Rafli seperti ini.
Pertama kok sesak napas ya Mas.
Jadi kami agak takut.
Kemudian karena pasca operasi.
Takut anak laki kami ini kan hiperaktif ya Mas.
Nanti bisa tersenggol dengan teman.
Ada virus-virus yang mana-mana masuk.
Sekarang kan musim Covid lagi.
Apa-apa gitu Mas, kami takut.

jadi anak anak kami kami belajar penderitaan
di situ ya
di udah ini ya
Di situ ya? Duriannya.
Dua bocah ini memang bukan berasal dari keluarga.

Bahkan harus membantu orang tua mereka.
Dan mencari uang jajan sendiri.
dengan mengumpulkan durian yang jatuh di kebun
dengan mengumpulkan durian yang jatuh di kebun

Namun biasanya Rafli tidak bisa maksimal mengumpulkan durian.
Membuat Rafli cepat lelah.
dan sesak nafas
dan sesak nafas
dan sesak nafas
dan sesak nafas
dan sesak nafas
dan sesak nafas
Hubungan Rafli dan kakaknya Farel.
Sebenarnya cukup dekat.
Meski kadang.
Mereka suka bertengkar juga.
Nyanda.
Hanya saja karena penyakitnya.
Rafli tidak bisa bermain terlalu aktif seperti dulu.
Dapat lagi, cuy. Kini, hobi Rafli adalah memancing.
Sebuah kegiatan yang tak perlu menguras tenaga.
Karena sering menemani adiknya memancing, Farel pun kini mempunyai hobi yang sama.
Ini kan sekarang Ade Rafli sakit ya tenggorokannya.
Itu gimana perasaan Farah waktu tahu adik Rafli sakit?
Ya, gak bisa buat Rafli gembala lagi. Rafli bisa sekolah lagi.
Ya nggak ada teman main.
Jadinya gimana? Ngerasa sepi nggak?
Sebagai kakak, Farel sangat berharap adiknya cepat sembuh.
Meski tak selamanya mereka akur, Farel tetap merasa Rafli adalah sahabat terbaiknya.
Sedih lah ya anak ya.
Lagi asik-asiknya main, sekarang keganggu gitu kan.
Nggak bisa main lagi, sekolah nggak bisa.
Apa sih yang Bapak takutkan waktu itu melihat Rafli bisa tarik napas tapi nggak bisa ngeluarin lagi, itu apa yang Bapak takutkan? Yang paling kita takut ya itu kayak.
yang paling kita takutnya itu kehilangan anak
Yang saat ini dirasakan Purmanib dan Alfadison, orang tua Rafli.
Apalagi ternyata bukan Rafli saja yang butuh perhatian dan biaya pengobatan besar.
Nenek Rafli, ibunda Purmanib yang tinggal bersama mereka.
Menderita lumpuh sejak 2 tahun yang lalu.
Iya, mau gimana lagi, ibunya juga lumpuh, nggak bisa jalan, harus pakai pampers siang malam.
Enggak itu, mandinya susah, bawa ke sumurnya.
Ya gantian aja ngurusnya. Ayahnya yang ngurus anaknya, kita yang ngurus ibunya.
Padahal keluarga ini jelas bukan keluarga berada.
Mereka harus bekerja ekstra keras untuk bisa memenuhi kebutuhan hidup yang sesungguhnya telah mereka irit dan hemat.
Karena pendidikan yang minim dan kurangnya keterampilan, Purmanib hanya bisa menjadi buruh serabutan.
Pagi ini ia beruntung.
Tetangganya Makwo membutuhkan jasanya untuk memasak.
Apa sih Bu yang bikin Ibu tetap apa ya ngerasa harus capek-capek kerja padahal harus ngurus rumah tangga juga?
Apa sih yang bikin ibu, penyemangat ibu tuh apa?
Kebutuhan itu banyak, gimana kalau nggak kerja.
Ibu orang tua itu kan banyak, pempesnya harus ganti tiap hari, harus beli terus.

Sama dengan Purmanib, suaminya Alfadison juga tak lulus sekolah.
Ia nafkahi keluarganya dengan menjadi buruh kasar, seperti menjadi tukang pemecah batu.
Paling banyak.
Tapi kalau pas lagi sepi itu gimana, Pak?
Kalau lagi sepi ya nggak bawa uang pulangnya.
Iya, kita numpuk aja batu dulu.
Pernah kayak gitu, Pak?
Pernah, sering malah.
Sering kayak gitu.
Pernah nggak sih Pak sebulan nggak dapat uang gitu?
Atau paling lama berapa misalnya?
Adalah sebulan ada yang nggak megang uang gitu, yang nggak pernah dapat uang.
Itu gimana Pak kalau kayak gitu?
Buat kehidupan sehari-hari berarti kan nggak ada uangnya.
Sama tetangga kalau ada yang mau minjamin gitu.
Hidup apa adanya menjadi kunci keluarga ini bisa bertahan.
Tetap merasa cukup dan bersyukur atas apa yang Tuhan berikan.
Juga jadi alasan mereka tersenyum meski berada dalam kesulitan.
Sedih lah ya.
Lagi asik asiknya main, sekarang keganggu gitu kan.
Nggak bisa main lagi, sekolah nggak bisa.
Apa sih yang Bapak takutkan waktu itu ngelihat Rafli bisa tarik napas tapi nggak bisa ngeluarin lagi, itu apa yang Bapak takutkan?
Tahu lah, karena darah daging kali ya, anak-anak ya.
Semua orang mungkin kayak gitu.
Takut kehilangan anak. Ya karena anak-anak ini sama orang tua, kita harus kuat.
Dia masih butuh perhatian, masih butuh.

Berkumpul bersama adalah kebahagiaan terbesar. Seperti sore itu, keluarga ini.
Padahal kami tahu betul orang tua Rafli sedang dirundung gundah karena kondisi Rafli dan neneknya.
Mereka terus mencari cara agar bisa hidup bersama.
Ya karena anak-anak ini sama orang tua, kita harus kuat nggak itunya.
Dia masih butuh perhatian, masih butuh support dari kita.
Kita pengen dia.
Kita lihat dia lagi main sama teman-temannya.

sekolah lagi gitu
sekolah lagi gitu
Ya Pak ya. Itu yang paling berbeda itu ya.
Rafli nggak bisa sekolah. Iya.
Biasanya orangnya dia suka aktif gitu, sekarang kena sakit gitu ya.
Semoga Rafli itu cepat sembuh dan bisa main lagi sama Farel.
Dan bisa lagi pergi ke tempat adik ayah.
Bisa mandi-mandi lagi di sungai.
bebola teman suami
Uni, saya mau cari sepeda untuk hadiah.
Mencoba sedikit menghibur Rafli, kami dari tim Berbuat Baik menyiapkan kejutan kecil.
Sebuah benda yang diimpi impikannya sejak lama.
Ini kita ada sedikit hadiah untuk Rafli.
Yang pengen sepeda katanya ya?
Benar saja, bocah itu kegirangan ketika menerima sepeda barunya.
Katanya, ia akan pakai sepeda itu untuk bersekolah jika sembuh nanti.
Senang nggak dapat sepeda ini?
Ini dipakai buat apa besok?
Kalau sepeda? Mendingan untuk main kalau susah pergi.
Sekolah kalau nggak ada ayah pakai Yasin.
Pakai ini buat pergi sekolah ya.
Semoga ini bisa bermanfaat buat Raffi.
Biar cepat sembuh, nanti nafasnya udah mulai normal lagi.
Udah ditutup ininya, tenggorokannya, bolongannya.
Nanti bisa main sepeda sama abang juga, sama adik juga.
Hari ini Rafli memang terlihat sangat bahagia.
Sepeda baru itu sedikit membuatnya lupa akan rasa.
Sakit di tenggorokannya.
Padahal, perjuangan anak ini masih sangat panjang.
Bulan Februari, Rafli akan menjalani operasi lanjutan.
Dan jika itu bisa terlaksana.
Entah berapa kali lagi Rafli harus menjalani terapi pengobatan.
Bayangkan betapa sakit separah itu harus dirasakan bocah berusia 8 tahun.
Mengurusi Rafli dan neneknya yang lumpuh.
Belum lagi memikirkan hidup dua anak mereka yang lain.
Yang jelas masih butuh makan untuk melanjutkan hidup.
Berbuat baik untuk orang orang seperti keluarga ini.
Karena berbagi tidak akan membuat Anda kekurangan.
Malah mungkin justru membuat Anda mendapat lebih banyak.